Ya, pilkada sebentar lagi.
Pilkada sebentar lagi.
Oh, salah ya?
Lebaran kali ya itu ya.
Tapi memang berasa loh, ini kan seperti pestanya rakyat yang berpolitik di situ.
Iya, betul sekali.
Nah, rangkaian proses pilkada serentak 2018 tengah berlangsung.
Tidak hanya dari kalangan politisi saja yang mendaftar.
Posisi kepala daerah juga turut dibidik sejumlah selebriti.
Nah, pertanyaan seputar kompetensi serta kualitas artis pun kembali menyeruak di tengah masyarakat.
Hengki Kurniawan, salah satu selebriti Indonesia ini.
Tengah menyiapkan pencalonannya di ajang pemilihan Bupati Bandung Barat.
Sudah 5 tahun ini Hengki menceburkan dirinya ke kancah partai politik.
Kekalahan dalam pemilihan legislatif dan tiga kali pilkada tak membuat pupus semangatnya.
Menurut Hengki, popularitas selebriti memudahkannya untuk menyentuh dan mengenalkan diri ke masyarakat.
Dia tak mempermasalahkan jika sebagian masyarakat meragukan kompetensi para artis.
Yang terjun ke dunia politik.
kekalahan dalam pemilihan legislatif dan tiga kali pilkada tak membuat pupus semangatnya

Dosen politik Universitas Islam Indonesia, Iding Rosidin, politisi berlatar belakang artis sudah tidak begitu diminati masyarakat.
Pengalaman ikut dalam organisasi ataupun partai lebih berpengaruh terhadap kualitas politisi.
Dibandingkan sekedar bermodal popularitas.
Artis-artis yang punya latar belakang politik, artinya dia sebelum terjun di dunia politik.
Sudah punya pengalaman politik dulu baik di ormas maupun di partai politik.
Seperti misalnya Dedi.
Gumelar atau yang kita kenal Miing gitu ya. Dia akan masuk di partai dulu di PDIP.
Baru kemudian nyaleg. Sehingga dia termasuk yang vokal di Komisi 10 itu waktu saya penelitian.
Nah, sementara yang lain-lain yang tidak punya background politik.
Jadi yang langsung terjun hanya bermodalkan popularitas, ya ditambah finansial gitu ya.
Ya terlihat di DPR ya penampilannya tidak meyakinkan gitu ya.
Fenomena artis terjun ke dunia politik sesungguhnya tidak hanya terjadi.
Di Indonesia. Salah satunya adalah aktor film laga Arnold Schwarzenegger.
Yang pernah menjadi gubernur California.